Perlambatan pertumbuhan ekonomi itu disebabkan oleh harga rumah yang naik.
Jangan lagi menggunakan kendaraan pribadi, lebih hemat.
Atau nama-nama besar pengedar narkoba yang ada di jaringan internasional?
Inilah mimbar suara pengharapan dengan tema Sebuah Rintangan.
Hindari minuman yang terlalu manis dan terlalu dingin.
Pembeli hanya bisa menikmati sajian ini dengan cara dibungkus saja.
Selamat malam, sehat selalu.
Sementara daya beli masyarakat menurun.
Mengisolasi dan melakukan respon dengan proporsional.
Kalau bambu Jakarta, kalau bambu yang lain nggak bisa, Pak.
Yang mereka sampaikan kepada para penyidik di lapangan.
Sarana untuk menyalurkan hobi, Anda bisa memanfaatkan sejumlah sudut kosong dalam rumah sebagai ruang untuk tanaman. Karno Mursalim, Arif Yunan.
Yang ada cuma ikan bibit-bibit ikan konsumsi seperti gurame, lele, patin.
Di Tanjung Selamat itu ada area kita memang agak besar, 23 hektar.
Menjadi kaya di hadapan Allah.
Enggak, langsung ke rumah sakit aja.
Kondisi sekarang seperti Pak Hermawan sampaikan.